Kita sekarang sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan kuasa hukum Setia Novanto, Fredrich Yunadi.
Bang Fredrik sudah mendengarkan informasi yang baru saja kami tayangkan langsung dari KPK.
Penetapan kembali Setia Novanto sebagai tersangka, apa tanggapan Anda?
Saya belum melihat kebetulan karena kantor saya nggak punya TV.
Jadi mohon maaf saya nggak lihat.
Cuma saya dengar kali teman-teman media kan telepon saya.
Katanya ada preskom daripada KPK.
Saya hanya menjawab satu kan, hak KPK kalau mereka itu nekat melakukan perbuatan melawan hukum.
Tetapi hak daripada kami sebagai tim kuasa hukum untuk melakukan langkah langkah hukum.
Ya jelas dong, kita akan mengambil langkah hukum.
Contoh langkah hukum apa yang saya ambil.
Misalkan saya akan segera mengajukan praper lagi, kan gitu kan.
Saya akan juga langsung lapor polisi atas perbuatan melawan putusan pengadilan.
Kepada siapa itu diajukan, Pak?
Siapa yang dilaporkan, yang akan Anda laporkan ke polisi, perbuatan melawan hukum, putusan peradilan?
Sekarang kan gini kan, yang menandatanganin surat perintah penyidikan siapa? Ya kan?
Yang menetapkan tersangka siapa?
Oke, ada informasinya KPK sudah mengirimkan surat itu ke kediaman Setia Novanto 3 November lalu?
SPDP sudah dikirimkan?
Saya rasa kalau dia mengirimkan 3 November lalu, mengapa sekarang ketika diedarkan di internet
Saya rasa kan sudah pasti dong pihak KPK itu yang mengedarkan.
Nah, tapi kenapa mereka selalu memungkiri?
Sudah diterima belum, Pak Fredri?
Saya nggak terima.
Sudah, Anda tidak bertanya kepada klien.
Anda?
Yang terima siapa?
Tanggal berapa terima.
Kan gitu kan, kan pasti dong kalau tanda terima kan ada namanya.
Kan gitu kan, tanggal berapa.
Nah, kalau diterima, kenapa?
Di waktu diedarkan di tempat media itu kok semua pada memungkiri.
Kan gitu kan. Kan saya kan tidak tahu.
Jadi kalau menurut Anda apa yang saat ini terjadi di KPK?
Saya nggak tahu ya.
Mungkin mereka udah gerah.
Karena mereka udah dinaikkan jadi diduga melakukan tindak pidana kan.
Jadi kalau orang udah gerah kan udah pasti melakukan perlawanan kan.
Tapi kemudian juga ada perintah dari Presiden Jokowi tadi pagi.
Jika tidak ada bukti soal SPDP terhadap dua pimpinan KPK harus dihentikan.
Loh kan tadi situ ngomong sendiri kan, jika tidak ada bukti.
Kan beliau ngomong kan, silakan proses hukum.
Ya kan proses hukum silakan.
Tetapi kalau tidak ada bukti dihentikan.
Kan beliau sudah sangat bijaksana.
Silakan diproses hukum kan gitu kan.
Kalau tidak terbukti ya dihentikan.
Kan benar dong, Mbak.
Nah sekarang masih diproses oleh pada menteri ya.
Kan gitu kan, jangan kebakaran jenggot lah.
Pak Fredrik, kapan Anda akan menghubungi klien Anda terkait pernyataan pers yang dilakukan KPK hari ini?
Saya rasa beliau itu pasti kan setiap saat itu kan hubungin saya.
Kan gitu kan udah pasti.
Kan gitu ya.
Apa langkah-langkah selanjutnya.
Karena kan setiap langkah kita lakukan kita perhitungkan dengan rinci.
Dengan hati-hati gitu ya.
Jadi saya mohon supaya janganlah, jangan beritanya dari presiden itu dikelola.
Kemudian kata-katanya diedit seolah-olah presiden memerintahkan menghentikan.
Coba baca deh, dengar rekamannya beliau.
Beliau kan memerintahkan proses hukum, proses hukum kan gitu kan.
Tadi sudah kami tayangkan.
Anda silakan simak sendiri.
Pak Fredri, jadi yang paling memungkinkan langkah awal adalah pra-peradilan.
Itu yang Anda lihat paling memungkinkan saat ini.
Kan jalan serentak.
Baik, terima kasih Pak Fredrik.